Saudara, Tim Hukum Nasional Anies Muhaimin merespons adanya dorongan agar Presiden Joko Widodo diperiksa dalam sidang sengketa hasil Pilpres.
Bambang Widjojanto menilai kehadiran Jokowi bermanfaat demi asas keseimbangan keterangan di persidangan.
Menurut Bambang, nama Jokowi sering muncul dalam permohonan tim hukum nasional Anies Muhaimin.
Sehingga kalau dapat hadir, Presiden bisa membela diri atas tuduhan yang bergulir di Mahkamah Konstitusi.
Selain Jokowi, Bambang menilai beberapa nama menteri lain juga dianggap penting untuk diperiksa, yakni Menteri Sekretaris Negara Pratikno, Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas, dan juga Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Dari sisi kebermanfaatan sangat bermanfaat.
Karena tidak-tidaknya dalam permohonan kami Pak Jokowi sering disebut.
Sehingga kemudian kalau beliau bisa datang, dia bisa membela diri dalam proses ini.
Jadi cover both side. Bagus kan?
Jadi dari sisi situ sih sebenarnya dia sangat bermanfaat.
Sekarang mungkin atau tidak, kita melihat hakim itu mencoba memanggil 4 menteri dan itu tidak pernah dalam sejarah.
Jadi kalau kemudian hakim memandang perlu untuk meminta presiden, karena banyak juga disebut dalam dalil-dalil dari para pemohon, itu menjadi menarik.